Sambutan Ketua KPK periode
Kepada yang terhormat Bapak Agus Raharjo, disilakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore, salam sejahtera untuk kita semua.
Salam Namo Buddhaya.
Bapak Ibu sekalian.
Banyak sekali perwakilan dari teman-teman dari kementerian lembaga.
Yang pertama yang saya sangat berterima kasih kehadiran Bapak Menpan RB.
Pak Badarudin dari Kepala
kemudian pak rony kepala lkpp
Pak Roni, Kepala.
kemudian pak hadi
Pak Aridono mewakili Polri.
Kemudian Pak Hadi Hadian.
Indra mewakili Mabes TNI.
Abjulian, Kepala Ombudsman.
Saya tidak bisa menyebutkan satu persatu.
Banyak sekali teman-teman dari kementerian lembaga.
Baik dari Kementerian Dalam Negeri.
Ini ada jam Jaksa Agung Muda.
Pidana nggak kelihatan soalnya dari sini, Pak.
Pemuda Pidana Khusus.
Kemudian juga teman-teman dari Polda Metro.
Teman-teman dari Mabes Polri.
Kementerian Dalam Negeri.
Dan yang lain-lain, banyak sekali.
Kemudian keluarga dari yang menerima amanah hari ini.
Menjadi Dewan Pengawas dan juga pimpinan KPK yang baru.
Terutama juga pimpinan yang barunya.
pimpinan yang baru yang akan menjabat dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh tiga
2019-2023 Dewan Pengawas.
Termasuk lembaga baru.
Yang sebelumnya belum tidak ada.
Jadi rekan-rekan media.
Kemudian juga rekan-rekan KPK.
Baik struktural, fungsional.
Maupun seluruh jajaran KPK.
Pertama-tama marilah kita sampaikan puji syukur pada Allah Subhanahu wa taala.
Hari ini kita menyaksikan serah terima ini.
Bagi kami, terutama saya pribadi,
Sesuatu yang sangat berarti.
Karena perhatian saya nanti setelah ini banyak mengarah ke cucu saya.
Nah, tapi lepas dari itu saya juga ingin menitipkan.
Kepada Dewan Pengawas.
Juga kepada Pak Cahyo Kumolo yang hari ini menjabat.
Menteri PAN dan Reformasi Birokrasi.
Sebagaimana kita ketahui, kita punya undang-undang baru.
Jangan kita terlalu pesimis.
Jangan nanti malah kita menemukan momentumnya berprestasi yang paling baik.
Kemudian saya ingin titip pada Pak Cahyo. Kemarin kagak. Kemarin di situ dah.
Kan kemudian memang KPK masuk dalam rumpun eksekutif.
Nah, kalau kita berbicara rumpun eksekutif,
Pasti kemudian acuannya kemudian ASN.
Nah, tolong pertama pasti.
Take home pay-nya tidak berkurang ya.
Penting lagi konversinya itu supaya juga tidak terlalu berbelit-belit. Jadi mohon.
Dimudahkan sehingga bisa ditampung dengan.
Nah, nanti yang akan mengawal pasti.
Pimpinan yang baru dan para dewan pengawas.
Pak Cahyo, mohon titip supaya dijaga, supaya KPK bisa tetap berprestasi dengan baik-baik.
Kemudian insya Allah kalau kemudian mereka bisa bekerja dengan nyaman.
Saya yakin prestasi yang lebih cemerlang daripada tahun-tahun sebelumnya akan bisa dicapai.
Saya melihat sebetulnya di mana-mana saya juga ngomong mungkin menjadi perhatian kita malah case buildingnya.
Jadi case buildingnya betul-betul kita optimalkan, apalagi saya infokan dengan kemarin juga sudah ketemu dengan pimpinan yang baru.
Bahwa kita sudah membentuk yang namanya accounting forensik, ya, mudah-mudahan itu juga menjadi modal untuk kita bisa menggali jaring-jaring.
Tipikor itu ke arah yang lebih luas.
Jadi misalkan ada OTT, OTT itu langsung pada waktu proses penyitaan itu langsung bisa masuk ke dalam sistem mereka.
Yang kemudian bisa masuk, bisa mengetahui lebih luas lagi.
Nah, ini accounting forensiknya memang masih baru, tapi harapan kami itu bisa menjadi modal bagi teman-teman pimpinan yang baru.
Untuk nanti lebih.
Mengefektifkan dan mengefisienkan operasional KPK.
Yang berikutnya, pasti kita juga memahami kenapa tadi yang kedua selain memori jabatan juga diserahkan iPad baru.
iPad baru ini adalah versi dari memori jabatan tadi kita buat digital. Kemudian juga iPad-nya sekaligus untuk kerja.
Artinya apa? Artinya memang ke depan sudah waktunya semua.
Data itu betul-betul mempergunakan data yang elektronik.
Oleh karena itu kewajiban kita kemudian lebih mengefisienkan penggunaan data di KPK.
Dan juga mengintegrasikan dengan teman-teman di lain lembaga.
Saya merasa sangat masih berhutang kepada Pak Badar sebagai Kepala PPATK.
Masih banyak tugas dari Pak Badar yang kita belum sanggup menyelesaikan dengan baik.
Oleh karena itu,
Data yang sedemikian banyaknya yang diberikan PPATK kepada kita.
Itu harus mulai kita selesaikan dengan cepat.
Padahal itu sarana yang sebetulnya.
Karena yang disampaikan Pak Badar itu kadang-kadang sampai namanya kopi transfer banknya itu dilampirkan.
Nah, oleh karena itu mari kita optimalkan kerja kita di case building tadi.
Mudah-mudahan yang kita ungkap.
Jauh lebih banyak dibanding yang lalu-lalu.
Kami juga menyampaikan pada Pak Firly dan teman-teman kemarin kita sudah ketemu sebetulnya.
Jadi apa yang menjadi program kami, apa yang sedang berjalan, apa yang kemudian ke depan sebaiknya diprioritaskan.
Kami sudah bicara.
Tapi intinya Pak Firly, kita membangun aplikasi banyak di internal ini.
Contoh yang sering menjadi perdebatan hari ini kan.
Yang namanya Sprindak atau surat perintah penyadapan.
Surat perintah penyadapan itu mulai Pak Firly di sini.
Kita itu sudah nggak menggunakan hard copy itu berjalan.
Jadi saya waktu di Papua sana itu sudah bisa menyetujui Sprindak itu.
Nah, ini karena Sprindak nanti perlu persetujuannya Dewan Pengawas.
Ya tinggal diakomodasi aja.
Nanti persetujuannya bisa dari mana pun, bisa dari rumah.
Jadi kalau kami pas bertugas di luar kota,
Itu Sprindak itu bisa kami approve tanpa kemudian harus datang ke kantor.
Nah, program semacam itu pasti perlu diperluas.
Program semacam itu perlu diluas.
Saya sebenarnya bermimpi di dalam kantor KPK itu sudah tidak ada lagi kertas yang seliweran.
Ini yang masih menjadi beban sampai hari ini.
Nah, oleh karena itu Pak Firly mohon ini diteruskan, dituntaskan.
Supaya yang namanya paperless dan e-office itu betul-betul bisa terwujud di kantor KPK ini.
Kita meyakini itu gampang terwujud karena generasi milenial di KPK juga banyak.
Saya perlu sampaikan, perlu laporkan.
IM 11 dan IM 12 itu anaknya juga sangat familiar dengan.
Lebih canggih dari kita yang tua-tua.
Jadi sangat sangat familiar dengan dunia IT.
Oleh karena itu satu modal yang sangat luar biasa.
Jadi itu yang menjadi pesan kami.
Terakhir, pasti sebagai pimpinan.
Mewakili saya pribadi dan pimpinan yang lain yang harus lepas jabatan di KPK.
Karena yang satu meneruskan.
Saya mohon maaf sekiranya di dalam kami memimpin selama 4 tahun.
Baik dengan teman-teman aparat penegak hukum yang lain.
Apakah kepolisian, kejaksaan, ombudsman, PPATK.
Dan yang lain-lain.
Juga teman-teman dari Kementerian Lembaga.
Teman-teman alumni, ini kan alumni juga banyak.
Ada Pak Bibit, Pak Chandra, dan Pak Ruki.
Mohon maaf kalau selama saya mimpin di sini.
Ada hal-hal yang kurang berkenan.
Ini termasuk juga kepada seluruh staf.
Jadi sering sekali staf struktural dan fungsional itu.
Sering sekali untuk mencapai kesepakatan itu lama sekali.
Dan sering mungkin keputusan yang disampaikan oleh pimpinan tidak memuaskan Anda semua.
Oleh karena itu saya mohon maaf untuk kesalahan-kesalahan.
Seperti itu, termasuk teman-teman media.
Janji kita ketemu tiap bulan juga tidak terrealisir dengan baik.
Mudah-mudahan dengan pemberian maaf dari Anda semua.
Perjalanan kami meninggalkan KPK kemudian bisa menjadi lebih lancar.
Terakhir, saya sudah menjadi anggota alumni.
Dan masih merasa memiliki KPK.
Oleh karena itu, tugas kita belum selesai.
Masih banyak hal yang harus dilakukan.
Jaga rumah kita, mari kita terus berjuang.
Mohon maaf kalau ada kekurangan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selanjutnya, sambutan Ketua Dewan Pengawas KPK.
Kepada yang terhormat Bapak Tumpak Hatorangan Panggabean, disilakan.
Yang saya hormati Bapak Menpan, Ketua Ombudsman, sahabat saya.
PPATK dan seluruh teman-teman, sahabat-sahabat.
Mantan pimpinan KPK, termasuk Pak Agus juga.
Beserta Situmorang, Laude, dan Panjaitan.
Dan yang saya hormati tentunya pimpinan KPK yang eksis sekarang.
Seluruh para pejabat undangan dari kepolisian maupun dari TNI.
Dan teristimewa kepada seluruh pegawai KPK.
Struktural maupun fungsional yang saya cintai.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita semua.
Agak susah saya sore hari ini untuk berbicara.
Karena rasa keharuan yang timbul di dalam hati saya.
Saya tidak tahu kenapa saya harus kembali ke KPK ini.
Opung kembali lagi ke sini.
Yang sudah lama saya tinggalkan.
Kembali dulu sebentar.
Sekarang kembali lagi.
Walaupun dengan jabatan yang sedikit berbeda.
Bapak Ibu sekalian yang saya hormati.
Tadi kami dari 5 orang anggota Dewan Pengawas.
Telah dilantik dan mengucapkan sumpah di hadapan Presiden.
Kita tahu bahwa telah terjadi perubahan.
Undang-Undang 30 tahun 2002.
Yang sekarang menjadi dirubah, perubahan yang kedua.
Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2009.
Di mana ada kehadiran dewan pengawas di situ.
Saya tahu ini adalah masalah yang sangat pelik.
Yang menyentuh hati nurani seluruh pegawai KPK di waktu itu.
Yang sudah terjadi, undang-undang sudah disahkan.
Sudah dimuat dalam lembaran negara.
Mari kita sama-sama laksanakan itu dengan baik.
Kalaupun ada nantinya dalam pelaksanaan kekurangan di sana sini.
Mungkin secara perlahan-lahan kita dapat sempurnakan kembali.
Oleh karena itu, teman-teman yang sudah lama di KPK ini,
Berikanlah doa restunya kepada kami.
5 orang Dewan Pengawas.
Sebagai organ yang baru hadir di tengah-tengah KPK.
Tentunya kami tetap komitmen.
Bahwa pemberantasan korupsi itu.
Dengan mengkedepankan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sebagai garda terdepan bersinergi.
Dengan aparat penegak hukum yang lainnya.
Itu janji kami, harapan kami demikian.
Oleh karena itu singkatnya.
Dalam kesempatan ini kami mohon kiranya.
Kami berlima sebagai organ yang baru ada di sini.
organ yang baru ada di sini
Dapat diterima dengan baik.
Dan mohon doa restunya.
Supaya apa yang disebut di dalam undang-undang itu.
Dapat kita laksanakan dengan baik.
Sebagaimana juga disampaikan oleh Pak Agus tadi.
Mungkin juga kita bisa memperkuat, lebih kuat lagi.
Daripada yang sebelumnya.
selanjutnya sambutan ketua kpk periode dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh tiga
Ataupun pencegahan yang dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi, itu amanah undang-undang. Demikian kira-kira yang dapat saya sampaikan dalam kesempatan pertemuan kita ini hari, dan mungkin nanti pada waktu yang lain dengan anggota Dewan Pengawas yang
Baru bisa kita saling komunikasi. Demikian saja, kurang lebihnya mohon dapat dimaafkan. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, sambutan Ketua KPK periode 2019-2023 kepada yang terhormat Bapak Firli Bahuri.
Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita sekalian.
Om Swastiastu, Salam, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan.
Yang saya hormati pimpinan KPK yang baru saja berakhir masa tugas periode 2015.
Para senior pimpinan KPK pada masanya, hadir Pak Taufik, hadir Pak Chandra, ada Pak Bibit.
Dan rekan-rekan semua alumni KPK yang saya hormati.
Pimpinan kelembagaan kementerian hadir Pak Menpan RB, Pak Wakapolri, Pak Irjen TNI.
Dan segenap rekan-rekan semua dari Kejaksaan, dari PPATK, ada juga dari Ombudsman.
Saya mohon maaf tidak bisa menyebut satu persatu.
Istri-istri para pimpinan KPK dan Dewan Pengawas.
Segenap karyawan, kawan-kawan saya, seluruh pegawai Komisi Pemberantasan Korupsi yang saya hormati dan saya cintai dan saya banggakan.
Rekan-rekan jurnalistik yang selalu hadir setiap kegiatan KPK.
Tadi ada yang menyampaikan pada saya.
Kalau kegiatan KPK itu bisa ribuan bahkan puluhan ribu diliput oleh media.
Ini membuktikan bahwa KPK ada di hati kita semua.
Dan yang hadir hari ini juga bukti bahwa kita cinta, kita peduli, kita sayang dengan KPK.
begitu juga kami dari pimpinan dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh tiga
Kami sudah 4 hari memulai mengenal KPK dengan kawan-kawan seluruh struktural.
Kami minta seluruh informasi yang ada.
Dan terakhir kemarin pertemuan dengan pimpinan KPK.
Itu juga menunjukkan semangat cinta peduli dengan KPK.
Cinta kepada negara Kesatuan Republik Indonesia.
Kita paham bahwa KPK ini besar.
Dan merupakan garda terdepan pemberantasan korupsi.
Kalau kita lihat luas wilayah Republik Indonesia 17.400 pulau.
Dengan 34 provinsi.
Dari Sabang sampai Merauke.
Pemerintah daerah kabupaten kota.
Rasanya memang sangat sulit untuk membersihkan negara kesatuan Indonesia dari praktek-praktek korupsi.
Tetapi ada satu kata kita bisa bersihkan.
Kalau kita bersama.
Kita bisa lakukan dan kita bisa melakukan apa saja apabila kita bersama.
Karena sesungguhnya tidak ada satu kelompok, satu individu.
Yang bisa sukses karena sendiri.
Saya selalu katakan.
Inilah yang memanggil kita datang kemari.
Karena kita bersama-sama untuk melakukan pemberantasan korupsi.
Bapak Ibu-ibu sekalian, saya hormati rekan-rekan.
Ulang 30 2002.
sudah berubah menjadi undang undang sembilan belas dua ribu sembilan belas
Tidak ada tugas pokok yang berubah.
bahkan dalam undang undang nomor sembilan belas dua ribu
Ada satu tugas pokok tambahan.
Yaitu melakukan putusan pengadilan dan hakim yang telah memperoleh putusan tetap.
Dari huruf 6A sampai 6E tidak ada yang berubah.
Hanya format yang berubah.
Dulu 6A koordinasi, sekarang pindah.
Ke dalam 6C.
Dulu supervisi pindah kepada Namtip.
Undang-undang lama 6E adalah melakukan monitoring.
Terhadap pemberantasan korupsi pindah ke 6B.
Dulu juga undang-undang lama, yaitu pencegahan korupsi.
Pindah ke 6A.
Jadi saya kira tugas pokok tidak ada yang berubah.
Pimpinan KPK boleh saja berganti.
Tapi semangat kita untuk memberantas korupsi tidak akan pernah berakhir sampai kapan pun. Memang gampang mengatakan melakukan memberantas korupsi dengan
Konsekuensi dari perubahan undang-undang, mohon maaf Bapak Menpan, ada tugas pokok berat kita ke depan, Pak. Seketika undang-undang itu disetujui dan ditolak gugatan oleh MK, saya sudah berpikir, karena pasti masalah itu.
Yang pertama adalah.
Kita harus membentuk peraturan KPK atau peraturan presiden.
Atau peraturan pemerintah.
Yang mengatur tentang organisasi tata kerja KPK.
Ada 6 tugas pokok.
Bisa saja jadi nanti ada 5 atau 6 deputi.
Tergantung keputusan sesuai dengan Undang-Undang Nomor 19.
Itu yang pertama.
Amanat undang-undang seluruh pegawai KPK.
Karena kita tahu dalam PP 63.
Pegawai KPK itu ada tiga.
Pertama adalah pegawai tetap.
Kedua adalah pegawai negeri yang dipekerjakan.
Yang ketiga adalah pegawai tidak tetap.
Amanat undang-undang dikatakan.
Beralih status menjadi pegawai.
Aparatur sipil negara.
Harus ada juga.
Yang mengatur tentang peralihan status.
Menjadi pegawai aparatur sipil negara.
Dan itu tidak perlu diragukan.
Tentang alih status.
Kalau kita mengatakan pengangkatan.
Maka ada konsekuensi lain.
Karena dalam undang-undang ASN dikatakan.
Yang diangkat pegawai negeri atau pegawai aparatur sipil negara.

maksimum berumur tiga puluh lima tahun

Karena ini sifatnya adalah.
Dari pegawai KPK.
Menjadi pegawai aparat.
yang ketiga konsekuensinya adalah
yang ketiga konsekuensinya adalah
Yang ketiga konsekuensinya adalah
Bapak-bapak dan Ibu-ibu sekalian.
Saya pernah deputi penindakan KPK.

ini satu tahun dua bulan empat belas hari
Bulan 14 hari.
Pendapatan pegawai KPK memang tinggi, Pak.
Tetapi walaupun saya deputi penindakan.
Saya bekerja bagaimana memperjuangkan.
inpres tahun dua ribu delapan belas yang lalu

Saya tahu betul.
Tentang TH, ulangi.
tentang gaji seribu tiga ratus empat belas
13, 14.
Itu kita buat peraturan pimpinan.

Sehingga kita dapat uang gaji 13 dan 14.
Kalau sesuai dengan peraturan presiden.
Tidak masuk dalam situ.
Ini juga bukti bahwa pemerintah sayang dan peduli dengan pegawai.

Terakhir dari saya.

19-2019.
Tentu kita harus mengatur peraturan presiden.
Atau instrumen lainnya.
Yang mengatur tentang pendapatan.
pegawai kpk yang terdiri dari selama ini adalah
Yang terdiri dari selama ini adalah.
Maka ke depan mungkin kita harus lebih.
terkait dari gaji plus tunjangan
Terkait dengan gaji plus tunjangan.
Bisa saja gaji ditambah tunjangan.
Apakah itu tunjangan kinerja?
Apakah itu tunjangan kemahalan?
Atau juga tunjangan risiko.
Itu yang kami sampaikan kepada pemerintah.
Dan ini sudah kami komunikasi.

Dan yang pasti adalah.
Saya sampaikan tadi waktu kami bertemu.
Dewan Pengawas.
Pimpinan KPK.
Dengan Presiden saya sampaikan.
Karena beliau menyampaikan tentang.
Bagaimana membangun bangsa Indonesia yang besar ini.
Dan bagaimana meningkatkan.
Kesejahteraan. Bagaimana juga
Membuka lapang pekerjaan.
Satu kata kunci yang kami sampaikan tadi adalah
Untuk meningkatkan kesejahteraan.
Jangan pula lupa kesejahteraan pegawai.

Itu sama dengan pesawat.
saat pesawat naik pak
Ya, baru saja telah kita saksikan bersama.
Proses serah terima jabatan serta
Penandatanganan fakta integritas dari pimpinan KPK.

KPK yang baru dan juga.
Tadi sudah ditandatangani oleh Firly Bahuri dan kawan-kawan.
Gedung KPK atau tepatnya di gedung.
Merah Putih Jakarta Selatan.
Pimpinan KPK yang sebelumnya.
Agus Raharjo mengatakan bahwa.
Masih banyak pekerjaan rumah yang harus dilakukan.
Oleh pimpinan KPK yang
Baru saja dilantik oleh Presiden.
Beberapa waktu yang lalu dan diharapkan.
Masyarakat diminta untuk mengajukan.
Tetap memberikan rasa optimistis.
Bahwa pimpinan KPK yang baru.
Bersama dengan Dewan Pengawas KPK.
Mampu menyelesaikan berbagai macam urusan.
Korupsi yang terjadi di Indonesia.